Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menangis terharu saat menyambut 5 orang anak tak mampu asal Surabaya.
Mendapat beasiswa sekolah pilot dari salah satu maskapai penerbangan di Indonesia.
Risma tidak menyangka kelima anak tersebut dapat berprestasi meski mengalami keterbatasan ekonomi.
Terima kasih sekali.
Lagi, saya nggak bisa dengan kata-kata.
Atau apa pun, saya nggak.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini tak kuasa menahan tangis saat memberikan sambutan dalam penandatanganan nota kesepakatan.
Antara Pemkot Surabaya dengan maskapai penerbangan.
Tiling.
Di lobi Balai Kota Surabaya Kamis siang.
Tangis haru Risma ini menyusul diterimanya 5 orang anak berprestasi dari keluarga tak mampu di Surabaya menjadi calon pilot.
Sebelumnya, Risma khawatir dengan nasib 50 anak penerima beasiswa dari Pemkot Surabaya yang sedang menjalani pendidikan.
Di Balai Pendidikan dan Pelatihan Penerbangan Banyuwangi.
Terjadinya oversupply pilot hingga 1.200 orang.
Membuat mereka terancam gagal diterima sebagai pilot.
Namun kini, kekhawatiran tersebut sedikit berkurang setelah Adiatma Wijaya, Rizal Awaludin, Salman Alfarisi, Syaifuddin, serta Iqbal Mutakin bisa diterima sebagai calon pilot pada maskapai Citilink.
Saya atas nama pemerintah Kota Surabaya dan warga Surabaya, saya mengucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada PT Citilink Indonesia karena mau dan bisa menampung anak-anak kami.
Yang kami sekolahkan pilot.
Sementara, maskapai Citilink Indonesia akan memberikan pendidikan pilot yang sesuai dengan pesawat yang dimiliki oleh maskapai Citilink.
Yaitu tipe pesawat Airbus A320.
Selanjutnya, jika lulus nanti, kelima anak tersebut akan bergabung di penerbangan Citilink pada tahun 2018.
Sesuai dengan penambahan jumlah pesawat Citilink.
Wahyu Pratama, Surabaya.